Apa jadwal kegiatan Saudara Putri pada waktu tanggal 7 Juli di rumah Magelang?
Tanggal 7 Juli.
Diatur supaya nggak ketahuan bohongnya, diatur, ngomong yang baik.
Ibu jatuh di kamar mandi depan.
Saudara Putri jatuh di kamar mandi di lantai berapa?
Bagaimana dia jatuh?
Saya tidak tahu soalnya saya disuruh Om Kuat untuk ngecek ibu ke atas.
Saya nemuin ibu udah keadaan kayak gitu tergeletak di depan kamar mandi.
tergeletak di kamar mandi
Tergeletak di kamar mandi jam berapa tepatnya?
Jamnya saya tidak tahu soalnya.
Habis maghrib atau sebelum isya?
Saudara Putri jatuh.
Kok teriak tidak, soalnya saya pas naik ke atas ibu udah.
Keadaan tergeletak di depan kamar mandi.
Tergeletak di kamar mandi.
Yang merintahkan saudara ke sana siapa?
Awalnya saudara ada di mana?
Saya di dapur samping.
Di dapur samping.
Mau masuk ke dalam dapur tengah, terus Om Kuat nyuruh saya dengan buru-buru untuk naik ke atas lantai 2 untuk mengecek keadaan ibu.
Apakah saudara kuat, kenapa tiba-tiba nyuruh saudara?
Apakah saudara Kuat sudah melihat Putri jatuh?
Saya tidak tahu.
Tahu dari mana kok tiba-tiba dia langsung perintahkan saudara untuk naik ke atas dan saudara melihat saudara Putri jatuh?
Saya tidak tahu, tapi saya disuruh Om Kuat untuk.
Bi, Bi Susi itu apa, cek ibu ke atas gitu.
Saya keburu buru naik terus nemuin ibu kayak gitu tergeletak di depan kamar mandi dalam keadaan tidak berdaya, kaki dingin, badan dingin.
Iya, pertanyaan saya.
Kan saudara yang merintahkan.
iya pertanyaan saya
Saudara Kuat. Siap.
Nah, tahu dari mana Kuat? Apakah saudara Putri berteriak dulu, "Eh, Kuat, tolong saya," atau "Hei, siapa?"
Saya tidak tahu.
Saudara tidak tahu, tapi tiba-tiba saudara langsung disuruh saudara Kuat untuk naik ke atas.
Dan saudara katanya dingin semuanya, emang saudara megangin?
Megang tangannya ibu sama kakinya ibu sambil meluk ibu, soalnya ibu dalam keadaan tergeletak.
Oke. Besar mana tubuh saudara Putri dengan tubuh saudara besar mana?
Besar tubuhnya Putri. Tadi saudara bilang tergeletak di depan kamar mandi.
Saudara pegang, saudara peluk, terus apa yang saudara lakukan?
Saya teriak minta tolong sama omnya, "Om, tolong om, om," gitu.
Terus apa, ibu udah mulai mendengar saya teriak-teriak, ibu berkata, jangan Om Joshua gitu.
Tapi pas saya manggil itu ya udah saya manggil Om Kuat, "Om Kuat, Om Kuat, tolongin ibu, tolongin ibu."
Baru Om Kuat naik ke atas.
Kan saudara teriak. Siap. Terus?
Teriak teriak terus Om Kuat naik ke atas untuk nemuin saya sama ibu.
Terus Om Kuat nanya, "Bi, kenapa ibu gini?" Saya nggak tahu om, udah kayak gini gitu.
Ya, habis itu Om Joshua mau naik ke lantai 2 tapi dihalau sama Om Kuat.
Dihalau, bagaimana cara menghalaunya?
Om Kuat sambil ngomong, "Om, diapain ibu?" Gitu.
Saya mau ngomong yang sebenarnya bukan begini kejadiannya gitu.
Kalau saya pendengaran saya kayak gitu.
Tapi saya kan di lantai 2 di depan kamar mandi masih sama ibu.
Habis itu saya ngomong, "Om Kuat, udah Om, jangan ini ribut."
Tolongin ibu dulu.
Terus sama-sama Om Kuat membantu ibu untuk memapah ke dalam kamar ibu.
Saya mau nanya sama saudara.
Masuk akal nggak sih cerita saudara ini?
Sementara saudara menemukan saudara Putri tergeletak.
Saudara minta tolong.
Dijawab sama saudara, saudara bercerita tadi.
Saudara Kuat dengan saudara Joshua berantem.
Jangan kau naik. Masuk akal enggak?
Om, tolong om, dari atas. Datanglah.
Ketika saudara minta tolong.
Kan berharap siapa saja yang mendengar saudara, suara saudara.
Naik untuk membantu.
Kok saudara bisa memastikan bahwa di bawah.
Saudara Riki menghalangi saudara Joshua.
Tahu dari mana?
Om Kuat naik ke lantai dua.
Habis itu Om Kuat lihat Joshua mungkin di bawah mau naik.
Kok mungkin? Nanti dulu, belum sampai situ.
Inilah kalau ceritanya settingan ya seperti ini.
kok anggap kami ini bodoh
sudah fuek lam